Aduh, sorry ya Lucky.
Tadi kan tahu sendiri Mbak berusaha ngejelasin ke Mas Hanung.
Tapi teleponnya keburu mati.
Ini pasti karena Mbak belum bayar listrik, tagihan telepon, pembantu, belum beli sabun.
Coba kalau semua itu terpenuhin.
Pasti tadi Mas Hanung udah memilih kamu buat bintang di film barunya.
Aduh, Mbak, jangan kayak orang susah dong.
Berapa sih tagihannya?
Mbak sih nunggak 1,5 juta.

Tidak ada yang menyangka kalau dia kaya.
Opi takut tadinya.
Opi kan dibawa ke sini sama kakek.
Tapi sejak kakek meninggal,
Opi takut Tante ngusir Opi dari sini.
Kamu teh kudu sadarnya.
Kamu teh anugerah buat tante.
Sebab tante teh udah gak punya siapa-siapa.
Suami sudah meninggal.
Saudara kembar tante juga.
Sebab jahat pisan jelemana.
Dan sejak masuk penjara.
Teh tante nganggap abi sieun jahat.
Jadi kamu teh kudu janji sama tantenya.
Kamu jangan pernah ninggalin tante.
Papi gak akan pernah ninggalin Tante.
Sok atuh tos dulu.
Ah, budak bageur pisan.
ah mudak bagi kepisan
ah mudak bagi kepisan
Tante rek tanya.
Kumaha rencana maneh?
Rek sekolah di dieu.
Opi mau sekolah sekolah biasa aja.
Kalau menurut tante mah nya.
Kamu teh kudu masuk sekolah nu alus.
Nu banyak anak pengusaha nya.
Sekolah di sekolah khusus untuk orang-orang kaya.
Itu malah bikin Opi nggak senang.
Karena Opi nggak bisa punya teman sejati.
Mereka itu cuma ngeliat dari hartanya aja.
Kan baik.
Duit gitu. Aduh ah.
Pokokna nya tante teu ngizinin.
Kamu teh harus sekolah, sekolah yang mahal.
Rek ke mana, Pil?
Mau jalan-jalan bentar, Tante.
Habis males di rumah terus.
Bentar lagi aku bisa sekolah lagi.
Bisa minta traktir lagi.
Bisa lupain cucian yang segunung.
Bisa hangout lagi sama temen-temen.
Waduh, bagus banget lu ya.
Siapa yang nyuruh lu sekolah?
Kagak ada cerita sekolah-sekolahan.
Siapa yang menyekolahin lu?
Gua kagak gablek duit, tau kagak?
Pikiran lu seorang.
Alah, perempuan biar pinter kayak apa masuk ke dapur-dapur juga.
Mending nggak usah sekolah.
Mendingan lu bantuin nyuci, tau nggak?
Dapat duit dari kumpulin.
Pakai otak lu, jangan pakai dengkul.
Pikiran lu begitu melulu.
Nya tuh gimana sih?
Aku tuh mau sekolah, tahu nggak?
Ngomong asal ngejeblak aja.
Pikir pakai otak.
Kalau emang gue punya duit, emang gue banyak, nggak apa-apa.
Mikir pakai otak.
Mau bayar pakai apa tau nggak?
Enak aja pakai dengkul lu, pakai otak lu.
Jidat lu tuh.
Barangan aja lu.
Aku nggak mau tahu.
Pokoknya aku tetap mau sekolah.
Kalau nggak aku bunuh diri aja.
Waduh, pakai nantangin gua.
Bunuh diri, Gi.
Sana, bunuh diri sana.
Cerewet tau nggak?
Emang dasar anak lawan lu kalau dibilangin sama orang tua.
Kalau kagak jauh gue cacat.
Mas Danung bisa aja deh.
Ya iyalah, Chris Monica yang itu.
Memang ada lagi Agnes Monica yang lain?
Iya, aku tahu.
Aku percaya kok sama Sanung.
Bisa kan kerjasama?
Aku tahu kok.
Mas Anu kan lagi bikin film baru.
Waktu itu aku nggak ikut.
Habis Mas Anu kan tahu.
Aku di sini sibuk banget.
Lagian kan Mas Anung juga lagi sibuk tuh.
Sekarang tuh aku lagi sama seorang profesional bintang baru deh.
Pokoknya
Banget buat filmnya Mas Hanung yang baru.
Orangnya keren deh.
Aduh, pakai acara mati segala.
Teleponnya pakai putus lagi.
Tapi.
Mas Hanung Bramantyo ini tertarik nggak sama aku?
Aduh, sorry ya Lucky.
Tadi kan tahu sendiri Mbak berusaha ngejelasin ke Mas Hanung.
Teleponnya keburu mati.
Ini pasti karena Mbak belum bayar listrik, tagihan telepon, pembantu, belum beli sabun.
Coba kalau semua itu terpenuhin.
Pasti tadi Mas Hanung udah memilih kamu.
Buat bintang di film barunya.
Jangan kayak orang susah dong.
Berapa sih tagihannya?
Mbak sih nunggak 1,5 juta.
Mbak buruan bayar tagihan teleponnya biar bisa telepon Mas Hanung Bramantyo lagi.
Udah mati sih.
Biasa nyukur.
Kayak biasa kan?
Yah, dia mati.
Listriknya mati nggak bisa nyukur nih.
Babe doang yang mati, tempat lain kagak, Be.
Belum bayar kali.
Ini pasti gara-gara si Luki nih.
Dia nggak bayar nih rekening listrik sama telepon.
Eh, lu jangan halu-halu lu.
Gua tanya sekarang.
Lu udah bayar listrik belum sama telepon?
Buktinya mati nih telepon sama listrik.
Lu ngerti nggak?
Ya kan bayar telepon sama listriknya agensi di kota sana, Be.
Eh, lu makin lama makin kurang ajar sama
Gue.
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
Aku
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
Lo gak apa-apa kan?
nih lu ngerti gak
nih lu ngerti gak
Barbie.
Opi.
Lo kok kucel kayak gitu sih, Ra? Ah, gini aja deh. Sekarang kita ngobrol di
Restoran terdekat aja ya. Gue yang traktir. Good idea. Bener-bener, yuk, yuk. Opi, terus
Kok lo bisa berubah gini sih? Lo inget kan waktu gue ketemu sama kakek gue? Tante.
Mary yang rubah hidup gue jadi kayak gini. Ya, lumayan lah.
Gue dapat harta dari suaminya.
Terus lo sendiri sekarang gimana? Kalau gue sih nasibnya berubah banget sejak lo.
Tahu kan, orang tua angkat gue meninggal, mami sama daddy. Gue pengen cari ibu.
Kandung gue. Kirain gue dia bakal kaya raya. Makanya gue tuh berusaha banget.
Cari alamat dia.
Pas ketemu, dia tuh.
Kenapa nggak diangkat sih?
Dari teman-teman gue yang matre.
Yang cuma bisa ngeliat orang tuh dari hartanya aja.
Gue gak suka kehidupan gue sekarang, Ra.
Gue lebih seneng waktu gue miskin dulu.
Ya paling enggak gue punya teman sejati lah.
Nggak kayak sekarang.
Lo tuh gimana sih?
Semua orang tuh pengen kaya.
Lo malah pengen miskin, aneh banget.
Mungkin ini saatnya gue untuk ngebales kebaikan lo dulu.
Bokap lo itu selalu baik banget ke gue.
Gue akan ngebales kebaikan bokap lo itu.
Untuk sekolah di sekolah elit.
Kita sekolah bareng, Ra.
Tapi di sekolah kita yang baru,
Kita tukeran peran.
Lo mau nggak?